Pemirsa Good Morning, seorang polisi lalu lintas nekat menempel di atas kap mobil yang sedang melaju di Jalan Raya Pasar Minggu, Jakarta Selatan pada Senin siang.
Kenapa nih ya? Nah, jadi tindakan nekat itu dilakukan sang polisi untuk mencegah pengendara mobil yang berusaha kabur saat akan ditilang.
Takut ditilang juga nih ternyata mobilnya.
Mobil pengendara akhirnya berhenti setelah menabrak kendaraan pengendara lainnya.
Inilah video yang tengah viral saat seorang polisi berpegangan di sebuah kap mobil yang tengah melaju.
Berdasarkan informasi yang didapat dari pihak kepolisian, kejadian ini terekam di Jalan Raya Pasar Minggu pada Senin siang.
Saat itu petugas tengah menindak pelaku parkir liar.
Saat sedang memeriksa surat-surat kendaraan mobil tersebut,
Pengemudi tidak kooperatif dan berusaha kabur.
Petugas bernama Bripka Eka Setiawan yang berada di lokasi berusaha menghentikan mobil ini dengan naik ke kapnya.
Namun, mobil minibus tersebut tetap melaju hingga 200 meter dari lokasi dan baru terhenti saat menabrak mobil lain yang ada di depannya.
Beruntung Bripka Eka tidak mengalami cedera.
Kita berupaya buat biar kendaraan itu tidak kabur ke mana-mana, tapi masih untuk berusaha menabrakkan ke saya.
Laporan saya sejauh naik.
Atas kap, sejauh 200 meter saya keseret karena dia menabrak kendaraan lain, barulah dia berhenti.
Setelah berhenti baru saya bilang, saya periksa surat-suratnya, baru dia keluarin surat-suratnya.
Ternyata surat izin mengemudinya mati dari tahun 2018.
Sedang pengemudi mobil minibus tersebut diamankan ke Polsek Pasar Minggu.